Selain tren jajanan baru, Bandung juga tak kekurangan jajanan klasik.
Jajanan klasik di Bandung bahkan terus berkembang mengikuti zaman.
Saya akan mengajak Anda mengenal kue balok. Iya.
Kue balok terbuat dari terigu, vanili, telur, susu kental manis,
Soda kue, margarin, dan gula pasir.
Dinamakan kue balok karena kue ini dicetak menyerupai balok kayu.
Sejarah kue balok bisa dirunut ke zaman kolonial Belanda.
Pada abad ke-19, warga Bandung mulai mengenal berbagai penganan ala Eropa yang berbahan baku terigu.
Pola makan sarapan dipengaruhi oleh kuliner Belanda.
Sarapan dengan menggunakan roti on bake cook itu mulai menjadi sebuah hal yang ngetren.
Fenomena yang muncul adalah munculnya kue-kue.
Balok di pinggir jalan yang menggunakan arang.
Tekstur kue balok yang padat cocok untuk mereka yang butuh sarapan yang lebih mengenyangkan.
Hingga kini kue balok di pinggir jalan yang dipanggang dengan arang masih dapat dijumpai di Jalanan Abdurrahman Saleh.
Kakek saya dulu yang menciptakan kue sampai sekarang.
Ada salah satu yang harus kita berani untuk makanan sekarang itu dari bahan-bahan, Pak.
Bahan yang bagus.
Sejak 2010, sang pemilik mulai mengembangkan rasa.
Kue balok klasik kini memiliki rasa keju, coklat, kismis, kacang, kacang coklat, selai nanas, selai stroberi, selai blueberry, tiramisu, dan green tea.
Jibeuh hiji oge seubeuh.
Yang artinya satu aja kenyang. Itulah yang saya rasakan setelah makan kue balok ini.
Dan itu kenapa?
Karena kue balok mengandung banyak kalori.

Anda yang tidak suka sama kue balok yang matang,
Di sini juga ada kue balok yang setengah matang yang teksturnya lebih lembut.
Selain yang klasik, ada juga kue balok yang mirip brownies di Jalan Sabang.
Bahan dasar kue balok brownies ini sama dengan kue balok pada umumnya.
Bedanya, kue balok ini diberi coklat bubuk.
Ada sekitar 60 penjual kue balok di kota Bandung.
Untuk menjangkau pembeli di luar kota.
Kini kue balok buatan Bandung bisa dibeli secara online.
Zayul Kak, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.